Ya iyalah nggak masuk, orang tekonya palsu.
Aduh, kalau gitu yang asli yang mana? Mau tahu aja atau mau tahu banget nih? Mau.
Tahu bingit. Aduh, ini anak kejengkelkan. Rasakan ini. Gel, gel, gel, gel. Kabur.
Gak ada siapa-siapa.
Waduh, tuh bocah ngapain ngikutin kita, Ci?
Dan jangan mau ngambil dokat ini lagi.
Aduh, selfie dulu ah sama Teko.
Udah Tommy, selfie-selfie-nya udah. Nih.
Udah kayak anak alay. Udah.
Aduh, Popi ini berisik banget toh.
Protes-protes bisa nggak?
Apalagi baru dapet teko baru.
Mau selfie ya? Aku ikutan dong.
Kok gambar aku nggak ada?
Ini sih HP jadul.
Aku kan jin, biasanya kelihatan.
Tambah modern kok orang tambah norak kayaknya begitu. Udah.
Aduh, Popi ini berisik banget atau gimana?
Apa toh?
Aduh, kapan aku bisa mendapatkan teko itu?
Pinggangku rasanya mau patah.
Bogi, ini duit kamu kan?
Makanya jangan nuduh Belo.
Kok duit gue ada sama lo?
Iya tuh, pasti tuh.
Buktinya uangnya ada di Arjuna.
Enggak, enggak. Jangan asal nuduh dong.
Orang tadi nemu.
Makanya kamu tadi langsung kabur.
Karena takut ketahuan.
Udah deh, biarin aja.
Supaya lo tau rasa.
Aduh, senjata makan tuan nih.
Yang tadinya niat nolongin malah ketuduh.
Tapi kalau emang Bogi bener lapor maminya.
Dicari-cari kalau main jangan jauh-jauh dong.
Masa Om Jin harus lapor polisi?
Malah pergi dia.
Mommy pinter kan, Poppy?
Padahal utangnya Junaidi.
Gak seberapa.
Tapi Mommy bisa melipat gandakan.
Diakalin sama Momi.
Itu namanya bukan pinter, tapi
378 penipuan.
Tinggal tunggu pembalasan dari Tuhan.
Kualat itu mami.
Popi, kenapa sih Popi itu selalu aja nyumpahin Momi? Hah?
Popi tahu nggak?
Ini itu bisnis.
Jadi segala cara pun gak masalah.
Akhirnya ini teko jatuh ke tanganku.
Om Jin ngagetin aja.
Namanya juga jin.
Tadi Om Jin tuh dapat telepon dari Albert Einstein.
Katanya Om Jin mau dibikinin lagi baju baru.
Om Jin ada-ada aja.
Udah, aku mau istirahat dulu.
Kaget aja dah.
Sebentar lagi kamu akan masuk ke dalam kandang.
Nah, tuh pinter.
Gue asik, gue mantap.
Sebentar lagi pangeran akan dipenjarakan.
Bentar, bentar, bentar.
Numpang ke belakang.
Bentar, udah di ujung.
Nggak tahan ini.
Pangeran dengarkan dulu.
Sebentar lagi kau akan meninggalkan dunia ini.
Apakah ada permintaan terakhir?
Bahasa Inggrisnya apa ya?
Makanya sekolah, biar jin juga sekolah.
Udah.
Kalian jangan bercanda.
Semestinya kamu ini harus sedih.
Karena sebentar lagi aku masuk ke kandang.
Mau aku masukin.
Aku buka ini.
Om Jin mau pulang kampung ke alamnya Om Jin.
Dramatis sekali, aku jadi terbawa sedih.
Kalau ada salah.
Untung nggak diambil.
Kamu harus meninggalkan dunia ini.
Masuk ke dalam kandang ini.
Kamu bikin jengkel aku ya?
Aku buka.
Aduh, lama amat sih.
Bau.
Gak masuk.
Ya iyalah nggak masuk.
Orang tekonya.
Kalau gitu yang asli yang mana?
Mau tahu aja atau mau tahu banget nih?
Mau tahu bingit.
Aduh, ini anak kejengkelkan.
Apa lagi sih?
Lagi asik.
Eh, ada teko yang asli.
Mana?
eh ah eh
Ha.